Ibu tuh bisa pijat gak sih?
Badan aku mah pegel-pegel. Kau nyentuhin tuh yang bener dong.
Sini, sini, sini.
Nih.
Kerasin dikit.
Nah.
kok jadi saya yang pijet
Keras banget, Bang.
Ya, gitu dong. Kok jadi saya yang mijit? Seharusnya kan saya yang dipijit. Ya tuannya yang benar dong, biar aku juga benar.
Selamat ya, Pi ya.
Oh ya, gimana kalau nanti sore kita rayain aja?
Aku nggak bisa, Tan. Aku.
Tristan, kamu tuh ke mana aja sih? Mama cariin dari tadi.
Iya Mama, ntar dulu aku lagi ngobrol.
Ya udah, Mama tungguin kamu di mobil, tapi jangan lama-lama.
Ya udah, Pi. Pokoknya nanti sore aku jemput kamu ya di tempat kerja.
Opi? Apa kabar?
Om udah lama nggak ngeliat kamu di kantor. Eh, sorry, sorry, sorry.
Pasti kamu tetap ke kantor, tapi Om yang sering tugas keluar kota.
Kok lumayan? Om yakin kamu pasti juara ya?
Ini Om baru ambil rapotnya Laura, tapi nggak terlalu bagus. Om kecewa.
Mudah-mudahan aja dia bisa perbaiki nilainya tahun depan.
Oh iya, Laura ke mana, Pak? Kok nggak kelihatan?
Kebetulan dia nggak ikut. Dia lagi di terapi supaya dia bisa pintar seperti kamu.
Maksudnya pesantren kilat.
Oh, ya udah kalau gitu Opi duluan ya.
Dad, apa-apaan sih? Kamu selalu ngejelekin Laura.
Ya, memang kenyataannya begitu kok.
Nggak selalu.
Aduh, gawat, gawat, gawat. Ternyata bokapnya Laura emang bener-bener pengen bikin Laura jadi kayak Opi.
Enggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Gue harus ngasih tau Laura. Aduh, gimana dong nih?
Panas banget sih.
Harus cari kerjaan lagi. Gak penting banget.
Lowongan. Dicari capster yang berpengalaman dan terampil.
Ini baru kerjaan. Di salon lagi. Gampang banget.
Aku setiap hari ke salon. Let's go!
Kamu yakin mau kerja di salon?
Iyalah, Bu. Dari aku segede gini, aku tuh setiap hari ke salon.
Emang pengalamannya di salon udah berapa lama?
Aku sih agak lupa ya, tapi lumayan deh.
aduh itu mah gampang banget
Gimana? Aku diterima nggak?
Ya udah, ya udah. Untuk satu hari ini saya tes dulu ya.
Nanti kalau kamu lulus, kamu langsung bisa kerja di sini.

aduh ini mah gini

Mijit, kamu bisa mijit nggak sih?
Nih, gini nih ya, mijitnya nih. Cara yang bener.
Ibu tuh bisa pijat gak sih?
Maaf pegel.
Sini, sini, sini.
Tapi tunggu, kerasin dikit.
Enak. Yaudah di sini aja deh, keras banget, Bang. Ya.
Kok jadi saya yang mijit?
Seharusnya kan saya yang dipijit.

Bener.
kau ini gimana sih
ada apa ini
ada apa ini
seharusnya saya yang dipijit

Ada apa ini? Ada apa ini?
kau pun tanpa hidup
Pergi sana.

Mana sih? Udahlah, kamu tenang aja. Pokoknya aku udah booking tempat kok, ya. Ya.
Krik. Hilang lagi kesempatan kita. Susah banget sih nanganin dia. Mendingan kita kerjain dulu abangnya. Kalau
Abang yang udah kita kerjain, ibarat kata ular, kalau udah kita tangkap kepalanya, buntutnya pasti ikutin.
Kamu yakin kita makan di sini? Iya, masa nggak yakin sih, Pi? Cewek kayak kamu itu pantes kok.
Ngedapetin ini semua.
Tapi Ayo Lapi. Katanya kita mau ngerayain kamu jadi juara.
Tuh si gembel. Ternyata peringatan gue selama ini apa didengerin sama dia. Lihat aja lo, Pi.
Aku mau ke toilet sebentar ya.
Kamu tunggu sini ya.
Kayaknya kesempatan gue nih.
Gimana Mbak, sudah bisa order sekarang?
Sebentar ya, Mbak.
Teman saya lagi ke toilet soalnya.
aduh ini tan
Tadi aku mau makan, tapi.
Aduh, perut aku tiba-tiba.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Lu tunggu di sini.
Biar gue cari pertolongan dulu.
Aduh, perut aku.
Udah deh, Tan, anterin aku aja.
Iya, tapi.
Aduh, anterin aku pulang, Tan.
Bukain pintunya, Mas.
Gimana Mbak, sudah mau order?
Sebentar ya, Mbak. Sebentar lagi.
Teman saya masih belum datang soalnya.